Kamu. Aku tahu aku salah. Maafin aku ya. Kamu tuh bener-bener ya, Gilang.
Kamu kan tahu sendiri gimana sikap keluarga aku ke aku.
Mereka nganggap aku tuh nggak penting.
Kamu ikut-ikutan nganggep aku gak penting juga gitu.
Iya, aku tahu aku salah, Mer.
Ya udah deh, kayaknya kamu nggak mau maafin aku.
Tapi dengan satu syarat.